Disebut dengan menu ikan salai. Ikan yang masih segar diberi bumbu kunyit dan garam, lalu dipanggang menggunakan sabut kelapa selama 2 jam. Ikan salai ini disajikan dengan sambal. Tadi kita makan namanya ikan salai tongkol atau bahasa Natunanya biasa disebut ikan simbe, ikan salai simbe. Rasanya luar biasa enak. Ini tanpa bahan pengawet, asli baru ditangkap dari laut langsung diolah, disalai pakai sabut namanya. Datang ke pulau ini bisa menjadi pengalaman berkesan. Perjalanan yang panjang akan terbalas dengan menikmati menu makanan khasnya dan pemandangan laut yang indah. Arpandi, Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau. Ya, hati seorang manusia tidak diukur dari berapa uang yang ia punyai.
Barangkali ungkapan ini cocok untuk Sugianto.
Seorang pemulung di Yogyakarta.
Yang mendedikasikan hidupnya untuk
Menolong kucing-kucing terlantar.
Yang sakit di jalanan. Bahkan Sugianto
Harus merelakan usaha toko.
Yang pernah dipunyainya bangkrut.
Karena lebih sibuk menolong kucing terlantar.
Siang itu seperti biasa,
Sugianto melakukan rutinitas.
Bekerja berkeliling mencari kardus-kardus.
Dan barang bekas lainnya.
Di kawasan Babarsari, Sleman, Yogyakarta.
Tiba-tiba pria berusia 46 tahun.
Asal Bantul itu.
Menghentikan motornya di sebuah jalan.
Rupanya ia melihat seekor kucing.
Yang mati di pinggir jalan.
Ia segera memungut bangkai kucing itu.
Seorang pemulung di Yogyakarta.
Yang hidupnya didedikasikan untuk merawat.
Kucing-kucing terlantar yang sakit.
Setiap hari Sugianto.